Bagi Anda yang hendak menukar uang, sebaiknya berhati-hati.
Karena sebelumnya pada Selasa kemarin, Bareskrim Polri berhasil menangkap tiga tersangka pengedar 3.000 lembar uang palsu pecahan Rp100.000 di lokasi parkir Rumah Sakit UKI Cawang, Jakarta Timur.
Salah satu tersangka pengedar uang palsu senilai total 300 juta rupiah tersebut merupakan anggota perwira menengah TNI.
Kan kalau TNI kan yang nangani nanti dari POM TNI. Masih dalam proses, tentunya di sana diproses oleh TNI, kalau yang sipilnya kita yang sini. Berapa?
Waktunya sangat mepet, informasi bahwa ada uang palsu, nah, kita tidak tahu siapa yang ininya ya, yang dalamnya itu.